Akibat cuaca yang ekstrim, sebuah kapal tunda yang mati mesin terombang-ambing selama 2 hari di sekitar Laut Seribu. 10.
Anak buah kapal terpaksa dievakuasi petugas dari tim SAR Jakarta.
Video amatir ini memperlihatkan detik-detik penyelamatan 10 anak buah kapal yang terombang-ambing selama 2 hari.
Kapal tunda yang mereka awaki mati mesin saat ada ombak besar di tengah Laut Jawa di sekitar Kepulauan Seribu.
Anak buah kapal ini dievakuasi menggunakan kapal milik Basarnas ke dermaga Balai Teknologi Keselamatan Pelayaran di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Kapal tunda 17 tersebut terombang-ambing saat membawa tongkang dari Dok Salira Merak menuju Bangka Belitung.
Kita dapat informasi dari BCC, Basarnas Command Center, pukul 02.
Ada dua korban minta bantuan evakuasi karena mengalami.
Sakit sebelumnya kapal mengalami trouble engine dari tanggal 26 November pukul 11.
Kemudian kita dapat info tengah malam untuk menyelamatkan. Dari hasil komunikasi dengan Kapten Trans 17.
Karena cuaca ekstrim, kemudian.
Sekitar jam 9 pas melewati Pulau Seribu, mesin mati.
Cuaca buruk juga menyebabkan sebuah pesawat gagal mendarat.
Pesawat Airfast Twin Otter yang membawa 11 penumpang dari Bandara Internasional Juanda, Surabaya.
Gagal mendarat di Bandara Harun Thohir, Pulau Bawean, Gresik.
Insiden ini sempat terekam kamera petugas Bandara Harun Torir.
Kencangnya tiupan angin dan visibility di bawah 500 meter membuat kapten pilot berbalik arah kembali ke Surabaya.
Akibat pesawat gagal mendarat, calon penumpang yang akan terbang ke Surabaya terpaksa
Harus menunggu di Bandara Harun Thohir hingga ada pemberitahuan lebih lanjut.